Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan Ananda Cynthia Harun binti Harun Jailani kepada
Saudara Afif Damhuri bin Arta Haidar dengan mas kawin 50 gram dan seperangkat alat sholat.
Dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Cynthia Harun binti Hairun.
Cynthia, perhiasan ini nanti kamu pakai saat acara pernikahan ya.
Ya ampun Tante, perhiasannya bagus banget. Makasih banyak ya, Tante.
Kita harus buat pesta besar-besaran. Ya, saya setuju banget. Pestanya harus meriah dan megah.
Oke, kalau gitu aku bakalan ngundang Bella sama keluarganya. Biar mereka tahu kalau ini semua tuh.
Nyata. Aku ikut ya, Kak. Aku mau bilang sama Bella kalau Afif bakal jadi milik aku selamanya.
Sylvia, kau memang benar-benar perempuan licik. Dasar kepala ular kamu. Mas, kenapa kamu menikahkan Bella diam-diam?
Dok, gimana keadaan ibu saya, dok? Keadaannya sangat memprihatinkan. Saya akan coba beri obat.
Penenang padanya. Ibu Anda ini mengalami stres berat. Mungkin dia sangat terpukul dengan permasalahannya.
jadi jangan lupa untuk beri obat penenang pada dia ibu anda ini mengalami stres berat mungkin dia sangat terpukul dengan permasalahannya jadi dia sangat terpukul dengan permasalahannya jadi

Maafin Bella.
Masalah Bella sama Afif, Mama jadi kayak gini.
Dasar laki-laki lemah kamu.
Kamu bener-bener gak tanggung jawab, Afif.
Ma, Tante gak akan pernah kamu untuk menyakiti Bella.
Enggak akan.
Enggak, Tante gak rela. Tante gak rela.
Ma, tenang, Ma.
Di sini ada Bella.
Mama istirahat ya.
Bella ke bawah dulu ya, Ma ya.
mama istirahat ya
Mau apa kalian ke sini?
Gue mau ngasih undangan pernikahan gue sama Afif.
Ini buat lo.
Waktu itu lo kan pernah bilang sama gue.
Kalau Afif itu bakal jadi milik lo selamanya.
Tapi undangan itu ngebuktiin kalau omongan lo itu salah.
Lo kan istri pertamanya Afif.
Dan gue bakal jadi istri keduanya Afif.
Gimana kalau kita bagi jadwalnya Afif?
Dalam setahun, gue dapet jatah 365 hari.
Dasar orang licik.
Pergi kalian, pergi.
Jangan pernah kalian injakan kaki ke sini.
Tenang, Mas, tenang.
Afif itu kan sahabat kecil lo.
Jadi lo harus datang ke pernikahan Cynthia sama Afif.
Kamu tenang aja.
Saya akan datang kok.
Saya nggak akan melewatkan kesempatan ini dalam hidup.
Gue tunggu ya.
Pergi kalian, pergi!
Pergi kalian, pergi dari sini! Dah Bella. Pergi!
Sekarang mama istirahat ya.
Mama harus tenangin diri mama dulu.
Pa.
Papa dulu pernah janji sama Bella.
Papa mau buat pesta pernikahan yang mewah.
Untuk Bella dan juga Afif.
Tapi sekarang itu semuanya mimpi, Pak.
Seandainya, seandainya papa ada di sini.
Mungkin ini semua tidak akan terjadi, Pak.
Kamu tenang aja.
Papa pasti akan merestui.
Udah pada nunggu tuh.
Aku.
ambil kamu pak
sulit memalukan zil kok
Sudah bisa dimulai?
Saya nikahkan Ananda Cynthia Harun.
Binti Harun Jailani.
Saudara Apip Damhuri.
Bin Arta Haidar.
Dan seperangkat alat sholat.
Saya nikahkan Ananda Cynthia Harun.
Binti Harun Jailani.
Kepada Saudara Afif Damhuri.
Bin Arta Haidar.
Dan seperangkat alat sholat.
Nikah dan kawinnya.
Binti Hairun Jelani.
Dengan mas kawin tersebut.
Bagaimana para saksi, sah?